Sumbangan buat Oki. Dan kebetulan kan Megan sekarang udah nggak mungkin jadi bendahara lagi. Lo bersedia nggak gantiin Megan?
Gara-gara lo, dulu gue masuk penjara.
Suatu saat, gue akan bikin perhitungan sama lo.
Mendingan dari antara kita itu gak usah ada dendam, Bang.
Abang masuk penjara itu bukan karena saya.
Tapi karena kesalahan abang sendiri.
Kita ketemu di sini.
Kalau di tempat lain, lo akan gue habisi.
Kalian ngapain di sini?
Mau daftar juga?
Lu pikir lu berdua pantas mendapatkan kejuaraan ini, ha?
Justru lo yang gak pantas buat ikut kejuaraan ini.
nanti kita lihat
Mendingan lu berdua pulang, nongkrong di base camp kalian.
Oh, bukan base camp ya?
Kayak Gojek aja.
Udah, Kal, mendingan kita pergi dari sini ya.
Kita kan tujuannya ke sini cuma buat daftar.
Bang, kenapa kita nggak cegat aja mereka di jalanan?
Ini kesempatan untuk Bang Kobar balas dendam.
maaf ya aku belum bisa berhenti
Aku gak bisa nganterin kamu sampai rumah.
Aku cuma gak mau kamu dimarahin lagi sama mama kamu.
Aku ngerti kok, Yan.
Aku juga gak mau maksa kamu buat nganterin aku sampai depan rumah.
Makasih banget ya udah mau nganterin aku.
Lagian mamaku lagi bete soalnya dia nggak dapet IMB buat bikin rumah makannya.
Kan sertifikatnya ada di emak kamu.
Wah, ini kebetulan banget nih.
Pasti mah aku gak mau kasih pinjam sertifikat tanahnya.
Kalau mama kamu gak bisa bangun rumah.
Itu artinya mama kamu gak bakal bisa bangun restorannya juga dong.
Kalau emak kamu mau minjem sertifikatnya berarti.
Mama aku gak bisa bikin restoran di atas tanah emak kamu kan?
Berarti tugas kamu sekarang cuma nyari uang 10 juta yang kamu pakai itu kan buat dibalikin ke mama aku.
Terus udah gitu kalau duitnya nggak ada kan kamu nggak bisa batalin kontrak.
Berjuang ya, Ian.
Aku bakal kerja keras untuk mencari uang 10 juta itu.
Ya udah, duluan ya.
Aku

Aku

Pasti menghindari terus.
Tantangan kita di perjalanan.
Soalnya tantangan resmi aja.
Susah memancing emosi dia.
Susah memancing dia.
Gue harus cari timing.
Dan cara yang tepat.
Untuk maksa Boy bertarung sama gue.
Kayaknya mereka udah gak ngejar kita deh.
Semoga aja lah.
terus sekarang lo mau
Gue sih mau ke warung Babe.
Gue mau kasih duit sumbangan.
Pembangunan rumahnya Oki.
Dari Megan ke Nadine.
Megan kan lagi di Belanda.
Tapi dia SMS gue sih.
Katanya mau transfer.
Udahlah kalau gitu.
Gue gak bisa ke warung babe.
Soalnya gue harus ngajar di dojo.
Lo kan sekarang lagi UN.
Kok masih sempet-sempetnya ngajar sih?
Ya itu kan udah jadi kewajiban gue, kal.
Lagian kan ngajar cuma sejam.
Yaudah deh kalau gitu.
Pak, Pak, Pak.
Berhenti, minggir bentar, Bang.
Iya Nan, baik Nan.
Bentar ya, Non.
Oh, ternyata mereka itu masih main sampai sekarang.
Gue pikir udah gak kontak-kontakan lagi.
Jangan-jangan Riri ini udah lapor ke Adriana.
Kalau gue nyelidikin dia.
Waktu itu Ririn juga kasih informasinya yang palsu lagi.
Mau ke mana, Nan?
Aduh, Bapak nggak usah banyak nanya deh.
Itu ya, Pak. Ayo putar balik, Pak.
Dan kebetulan kan Megan sekarang udah gak mungkin jadi bendahara lagi.
Lo bersedia nggak gantiin Megan buat jadi bendahara?
Hah, duh, jangan gue deh.
Ayolah, Din. Please.
Ya, kan cuma lo di sini yang standby setiap hari di warung Babe.
Ya udah deh, tapi lo percaya deh sama gue.
Ya percayalah. Makasih ya, Nat.
Yaudah, gue ke dalam dulu ya.
Cing, Nadine mau pamit dulu ya. Nadine mau ke British Council dulu, mau nyari buku.
Ya udah, hati-hati ya.
Ya, assalamualaikum, Cing.
Nadine mau ke mana?
Mei.
Kamu mau beli buku ya?
Yaudah, mendingan aku aja yang nganterin kamu.
Lagian kalau kamu naik angkot atau naik bis.
Dijamin aman deh sama aku. Gimana?
Ya udah deh, Will.
Ambil baju dulu ya.
Guys, duluan ya semuanya.
Nadine tuh pengen banget lu yang nganterin.
Sekarang lu lihat tuh mukanya.
Udahlah, On.
Ya gue sadar diri aja siapa gue.
Kayaknya gue juga ngerasa kalau gue gak pantas aja buat Nadine.
Sebenarnya juga gue pengen nganter Nadine.